Seorang teknisi PLN bernama Ahmad Sujadi.
Tersengat aliran listrik saat tengah melakukan perbaikan di Menara Sutet.
Dengan ketinggian 30 meter di Jalan Cipinang Jaya, Jatinegara, Jakarta Timur, Kamis sore.
Usai tersengat listrik, korban langsung lemas dan tidak mampu turun ke bawah.
Beruntung korban mengenakan perlengkapan keselamatan.
Sehingga tidak jatuh karena tertahan oleh tali pengaman.
Petugas Sudin Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan Jakarta Timur.
Yang tiba di lokasi langsung berupaya mengevakuasi korban.
Petugas berhasil menurunkan korban dengan menggunakan tali.
Awalnya sedang mengerjakan semacam perbaikan.
Tiba-tiba ada arus listrik yang menyengat.
Pada saat itu begitu tersengat arus listrik, korban langsung lemas.
Dari korban tersangkut kita dapat laporan sampai korban sudah kita evakuasi.
Kesulitan dari evakuasi tadi apa?
Kesulitannya kemungkinan karena kondisi.
Tiangnya ini kan ada besi-besi yang menonjol.
Jadi kita harus menjaga korban agar tidak terkena besi, takutnya ada luka.
Beruntung korban tidak menderita luka serius dan hanya mengalami trauma.
Akibat banyaknya warga yang menonton di lokasi kejadian,
Membuat arus lalu lintas di Jalan Cipinang Jaya sempat mengalami kemacetan.
F. Rizal, Jakarta.